Aktor film Revaldo kembali diamankan polisi karena kasus narkoba.
Ini merupakan penangkapan ketiganya dengan kasus yang sama.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya, Kombes Polisi Endra Zulpan.
Kamis siang menyatakan bahwa polisi telah menangkap Revaldo dalam kasus penyalahgunaan narkotika.
Penangkapan dilakukan di apartemen kawasan Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Petugas menyita sejumlah barang bukti berupa alat hisap, sabu dan narkoba jenis ganja.
Sebelumnya, Revaldo pernah ditangkap dua kali pada tahun 2006 dan 2010 dengan kasus yang sama.
Ia sempat mendekam di rumah tahanan Cipinang dan saat ini Revaldo masih menjalani pemeriksaan lanjutan.
Oleh penyidik Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Atas nama Revaldo, ya saat ini sudah diamankan oleh Polda Metro Jaya dari Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya terkait dengan penyalahgunaan narkotika. Ada barang bukti yang kita amankan, yaitu di antaranya klip yang diduga.
Atas penggunaan narkotika jenis sabu maupun ada barang bukti ganja serta ada beberapa bukti-bukti ekstasi yang kita amankan.
Kemudian saat ini sedang kita lakukan pemeriksaan dan pendalaman.
Yang bersangkutan kita amankan di Polda Metro Jaya.
Yang bersangkutan ini berdasarkan data yang kita miliki merupakan residivis ya, artinya sudah pernah juga melakukan kejahatan yang sama.
Ya, beberapa kali data yang kita miliki terkait kejahatan ini, tindak pidana ini udah dua kali ya melakukan kejahatan yang sama.
Dan sudah pernah menjalani hukuman, dan ini untuk ketiga kalinya melakukan perulangan kembali kejahatan yang sama.